Departemen Pertahanan Amerika Serikat mempublikasikan kajian tentang perkembangan militer Tiongkok.
Dalam dokumen itu disebutkan Indonesia berpotensi menjadi salah satu pangkalan militer Tiongkok.
Menyebutkan Tiongkok berencana membangun pangkalan di sejumlah negara.
Di antaranya Myanmar, Thailand, Pakistan, termasuk Indonesia.
Pangkalan ini dibutuhkan sebagai jalur logistik untuk kepentingan proyeksi pertahanan China.
Namun demikian, Kementerian Pertahanan Indonesia membantah isu itu.
Indonesia adalah negeri yang bebas, aktif, dan hal itu tidak memungkinkan bagi kekuatan asing untuk membangun pangkalan di Indonesia.